Mau tanya jawab sedikit sih. Kita bertiga aja, dari kita untuk kita ya kan. Heeh. Nah, Dari kita untuk kita.
Yang pertama. Soal Rovis the Mumpi, ya siapa yang mau ceritain karakternya dulu nih? Siapa? Oh iya benar. Kita harus
Ceritain dulu. Siapa dulu? Kalau misalkan Bani ya nggak usah diceritain, semua orang udah tahu. Iya, kalau gue udah pada
Tahu, ya kan, karakternya gimana. Mungkin dimulai dari Ersya sebagai Yola kali ya. Ersya dulu deh. Boleh, boleh. Oke, boleh. Jadi aku berperan
Sebagai Yola, terus Yola itu karakternya dia itu cukup cewek yang happy gitu, happy go lucky banget.
Pokoknya dia ada masalah hidup tuh kayak nggak pernah dibawa beban. Pokoknya semuanya tuh nyantai.
Dan dia tuh punya cara buat menyalurkan kayak kekesalan atau kesedihan atau kemarahan dia.
Which is dia itu sering banget musikalisasi puisi. Dia bisa main gitar dan dia juga bisa nyanyi.
Terus dia itu di film Iya juga sih. Hati-hati jangan spoiler, hati-hati jangan spoiler. Iya, hati-hati. Intinya gitu. Terus di film ini kita akan
Mengetahui kalau Yola ini punya kisah cinta gitu. Baik. Dengan ya dengan Cinta dengan siapa tuh? Siapa tuh? Langsung aja nonton. Dengan
Ntar, biar gue nggak spoiler kan. Nah, iya, betul.
Ya udah lanjut Radit. Radit kayak gimana perannya coba? Ya, gue
Sebagai Radit. Radit itu karakter Radit, pokoknya dia adalah seorang anak pengusaha properti. Terus
Dia apa ya, dari gayanya udah borju lah, anak orang kaya. Terus untuk karakternya sendiri.
Dia itu egois, terus posesif, dan apa ya? Mhm. Iya, benar. Dan dia pokoknya sangat terobsesi sama Anak mami?
Seseorang perempuan. Nah, seorang perempuannya itu siapa nanti nonton aja. Pokoknya gue mau kasih tahu sedikit aja. Radit ini mungkin ya.
Nanti bakal dibenci sama penonton sih atau sama kalian.
seorang pengusaha pek
Masa sih? Kalau nyatanya enggak? Ya, kayak Benci penonton. Karakternya ya, bukan orangnya. Oh iya.
Waduh, pertanyaan kedua agak mengerikan nih. Jalan cerita film Rompis tentang sahabat itu. Apa tuh?
Seperti apa? Hah, jalan cerita tentang Rompis, tentang sahabat seperti apa? Ya gimana ya? Duh, gue
Ngeri-ngeri spoiler nih. Jadi gimana ya guys? Ya pokoknya di sini
Pokoknya di sini Sudah membantu.
Jadi itu Rompis tuh bukan bukan cuman cerita tentang
Roman Wulan atau percintaannya Roman doang, tapi Rompis itu juga menceritakan.
Tentang persahabatannya Roman tuh kayak gimana sih. Ya udah, sahabatnya Roman.
Di antara kita berempat sama Samuel, ya udah sahabatnya Roman kan berarti Samuel.
Berarti di sini menceritakan persahabatannya itu gimana?
Sahabatan itu. Soalnya gue kasih clue dikit deh, soalnya Radit nggak punya sahabat di sini. Gitu.
Radit tuh sendirian aja anaknya. Radit sendirian anaknya. Sendirian mulu, kasihan. Tuh. Lanjut nggak?
Nih. Lanjut lanjut apa tuh? Oke, Di film ini apa sih yang beda dari web seriesnya? Pertanyaan ketiga. Gue dong yang ngejawab.
Kita baru di sini. Baru masuk universe-nya Rompis ya. Iya. Nanti jelasin-jelasin ada yang
Salah ntar malah dimarahin sama para penggemarnya Rompis. Iya, bener bener. Jadi gini, yang membedakan Rompis yang sekarang.
ini yang mau tayang tanggal dua puluh enam juni jam enam belas tiga puluh ini jadi ini cerita
Jam 16.30 ini. Jadi ini cerita
Setelah ini ada lanjutan, ini lanjutan cerita dari movie-nya waktu itu yang di Belanda. Jadi kan waktu
Di Belanda kan sudah ada movie-nya waktu itu yang ada Roman, ada Wulan, ada Samuel, ada.
Meira. Nah, sekarang kelanjutan dari cerita itu ada di sini. Itu bagaimana ceritanya ya?
Gue nggak mau spoiler karena nggak boleh spoiler.
Nanti nggak seru lagi gitu. Boleh dong. Oke. Mungkin ada juga yang bertanya kenapa Wulannya kok nggak ada, Wulannya kok nggak ada, Kak? Oh, iya. Karena gue
Banyak banget dapat pertanyaan itu kan. Wulannya ke mana, kok nggak main lagi sih?
Ah, nggak seru, nggak ada Wulan. Ditonton dulu. Jawabannya cuma gitu. Ditonton.
bener bener di mana lagi apa bulannya ngapain iya oh karena sebenarnya diceritain ini bulan

Setuju. Nanti bakal dijawab kok di film Rompis ini. Nah, buat pertanyaan keempat nih. Menurut kalian,
Adegan-adegan apa aja di film Rompis yang nantinya bakal menguras emosi penonton?
Tarik ulurnya ya, karena kan
Ada kayak scene-scene di mana Yola tuh dilema gitu. Yola tuh dilema tentang keputusan dia. Terus
Ada beberapa salah langkah juga, ada beberapa salah paham juga. Nah itu sih menurut gue yang akan menguras
Emosi penonton tuh kayak, aduh kenapa sih kayak gini, kenapa sih nggak cepet kelar gitu masalahnya.
Gitu. Itu sih menurut gue yang bakal menguras emosi penonton gitu. Ya, kayaknya kita udah nggak perlu jawab ya, Pak. Maksudnya kalau Kalau dari
Kita jawab lagi, ini nanti takutnya spoiler juga. Loh, Radit kan juga mengurus emosi, coy. Iya, tapi
Maksudnya memang ya apa ya? Pokoknya setiap ada adegan sama Yola, nah itu pasti bakal menguras
Emosi sih. Waduh, waduh, waduh, ngeri gue kayak gitu. Semoga bisa ya, semoga berhasil menguras emosi. Ya, semoga berhasil.